Berita lagi, salah satu wisata alternatif untuk liburan akhir tahun di Kota Malang adalah Kampung Tiga Dimensi.
Nah, di kampung ini ada 160 lukisan tiga dimensi yang digambar di tembok rumah warga.
Kampung tiga dimensi ini terletak di Kelurahan Kesatrian, Kecamatan Blimbing, Kota Malang, Jawa Timur.
Di kampung ini ada 160 lukisan tiga dimensi yang digambar di dinding rumah warga.
Setiap hari sekitar 200 hingga 300 orang datang ke kampung ini untuk berfoto.
Berbekal kreativitas para pemuda kampung, kampung kumuh ini berubah menjadi tempat wisata baru.
Seluruh rumah di RW 12 ini kini dicat berwarna-warni.
Bahkan 160 di antaranya dilukis dengan gaya tiga dimensi.
Tak hanya dari dalam kota, wisatawan yang datang pun dari berbagai daerah.
Salah satunya adalah Feti Ofrasiati.
Wisatawan asal Kalimantan ini sengaja datang ke kampung tiga dimensi ini untuk menikmati liburan bersama cucunya.
Mengantarkan cucu ponaan berobat sama liburan. Liburan, Bu. Bu,
Sudah berapa kali ke Kampung 3D ini, Bu?
Baru sekali ini.
Hebat, salut saya dengan kreativitas Karang Taruna daerah ini.
Yang berkunjung berdampak positif bagi kampung.
Kunjungan wisatawan ini mampu menggerakkan ekonomi warga.
Banyak warga yang dulunya sebagai pengangguran kini beralih menjadi pedagang souvenir kampung tiga dimensi.
Atau membuka warung makan.
Kampung ini kan dicap sebagai kampung kumuh.
Nah, Kampung Kumuh katanya nomor 5 di Jawa Timur.
Kita pengen merubah image kumuh itu menjadi image yang mungkin lebih baik.
Kita spontanitas saja kita gambar.
Gambar-gambar 3D.
Di sini gitu.
Berkunjung ke kampung ini pun tak perlu mengeluarkan biaya mahal.
Cukup membayar Rp3.000 sebagai ongkos parkir, wisatawan dapat menikmati indahnya kampung ini sepuasnya.